Warga RW 12 Kelurahan Pengasinan Sawangan Depok, Jawa Barat ini tak menyangka.
Mereka sukses memanfaatkan lahan fasilitas sosial yang terbengkalai.
Dan mencoba menanam padi hitam dengan metode hidroponik organik atau hidroganik.
Aktivitas bercocok tanam ini sudah dilakukan sejak September tahun lalu. Karena pandemi sekarang, warga banyak yang dirumahkan, terus aktivitas berkurang. Tanah Pasos-Pasum 18 tahun yang tidak terkelola ini saya kelola. Saya kumpulkan orang-orang yang mau bertani.
Dengan media gelas dan paralon.
Mereka memulai menanam padi hitam di atas instalasi kolam ikan nila berukuran 2 x 8 meter.
Proses tanam padi hidroganik diawali dengan penyemaian benih.
Tidak perlu membajak lahan sawah, cukup dengan membolongi gelas plastik.
Kemudian mengisinya dengan tanah.
Nah, kalau dengan sistem hidroganik ini, pertama kita nggak butuh lahan yang luas.
Yang kedua, kita bisa panen berkali-kali dalam setahun.
Bisa 3, 4, 5 kali tergantung varietas padinya.
Yang ketiga, kita bisa panen dua, satu padi, satu ikan.
Yang ketiga, kita nggak bergantung sama cuaca.
Saya diajak melihat bagaimana mekanisme instalasi hidroganik ini dapat mengalirkan air dari kolam ikan.
Kotoran ikan yang mengandung senyawa nitrogen dan fosfor inilah yang menjadi pupuk organik padi.
Jadi benih padinya ini setelah 1 bulan baru dimasukkan ke pipa paralon yang sudah disiapkan di atas kolam ikan.
Nah, kolam ikan ini tujuannya untuk memberikan nutrisi bagi padi.
Sehingga memang nantinya tanpa dipupuk bukan ya Pak ya?
Simple sebenarnya ya.
Ketua Perhimpunan Pakar Gizi dan Pangan Indonesia, Hardinsyah mengatakan,
Karena dimanfaatkan sebagai pupuk organik, kuantitas kotoran ikan harus jadi perhatian.
Harusnya bisa dilihat yang mana yang paling produktif dengan ala hidroganik ini.
Kemudian yang kedua, bagaimana produktivitas lele, jenis lele yang menghasilkan kotoran yang banyak.
Karena bukan daging yang banyak yang penting sini kan.
Ada yang menghasilkan kotoran yang banyak, bukan daging.
Hardinsyah menambahkan, dalam skala kecil, sistem hidroganik bisa menjadi alternatif ketahanan pangan warga.
Roni Satria, Fikri Adin, Depok, Jawa Barat.